Uang yang kecopetan itu buat bayar kos.
Baru aku ambil dari ATM.
Berarti aku setiap hari harus pulang ke Baleendah.
Bayar kosnya berapa?
Sudah nggak ada uang lagi di ATM kamu.
Pakai Amalia enggak?
Kalau saya mau jualan cilok juga,
Perlu modal berapa?
Pasti yang besarnya modal buat bikin gerobaknya ya?
Tapi dia sakit.
Asmanya kumat-kumatan terus.
Jadi stop jualan.
Terus gerobaknya aku sewa.
Bang Agus punya gerobak satu lagi nggak?
Bukan tukang sewaan gerobak.
Kalau saya ngelamar jadi asisten kamu aja?
Sebelum nantinya saya usaha sendiri.
Jualan cilok kayak gini.
Aku nggak perlu asisten.
Dari rumah ke sini.
Kalau di sini sepi.
Terus kamu mau pindah ke tempat lain.
Tapi kamu memang usahanya apa?
Kok karyawannya preman?
Kamu ke rumah aja, terus tanya sendiri sama papi aku ya.
Aku sendiri aja nggak tahu papi aku tuh usaha apa, Dit.
Tapi orang-orang banyak bilang kalau papi aku tuh juga preman.
Uang yang kecopetan itu buat bayar kos.
Baru aku ambil dari ATM.
Kalau aku nggak bisa bayar kos, berarti aku setiap hari harus pulang ke Baleendah.
Bayar kosnya berapa?
Sudah nggak ada uang lagi di ATM kamu.
Gak tau harus gimana.
Kalau aku kasih pinjam gimana?
Nggak usah, aku nggak enak. Kita kan baru kenal.
Satu setengah kan banyak.
Kalau kamu maksa, ya sudah.
Kalau ngerepotin gak usah.
Kinanti pergi sama teman sekantornya.
Laki-laki yang waktu itu datang.
Waktu ibunya meninggal.
Habis itu terus ke mana?
Saya nggak lihat dia pergi.
Saya tinggal makan sebentar.
Begitu saya balik, udah nggak ada.
Kenapa kamu tinggal makan?
Siapa yang nyuruh kamu makan?
Terus kenapa kamu makan?
Saya kalau lapar emang biasanya begitu, Kang.
Gak ada yang perlu nyuruh.
Anak buah kamu tuh.
Saya suruh melakukan pengawasan.
Eh, malah ditinggal makan.
Mungkin dia lapar, Kang.
Tapi dia lagi tugas.
Makannya kan bisa ditunda.
Nggak bakal meninggal kalau cuma nahan lapar sejam 2 jam.
Si Iwan kalau telat makan sakit maagnya suka kambuh.
Kamu gak ada anak buah yang gak sakit mah?
Waktu tadi Akang telpon, kan saya udah bilang.
Kalau si Jupri lagi saya sekor.
Dia godain perempuan di pasar.
Terus si Dik Dik kan akang oper jadi anak buah si Jamal.
Saya bawa orang baru, Bos.
Sebelum saya
Saya terlalu percaya sama kamu waktu ngerekrut orang-orang.
Kalau Akang percaya sama saya, itu udah bener.
Apanya yang bener?
Siapa yang kamu rekrut yang bisa diandalkan?
Si Iwan itu badannya jadi.
Kalau tugas narik iuran ke pedagang di pasar.
Semua orang ngeri.
Kan Akang udah tahu.
Kalau si Iwan itu petinju yang udah ikut seleksi buat Porda.
Ah, itu mah hanya nasibnya aja jelek.
Si Joni, dia itu gak fokus.
Kita lagi butuh orang, tahu-tahu malah ikut tes jadi tentara.
Kita doain aja tesnya gagal. Terus dia balik lagi ke kita.
Si Jupri, buat apa penari latar itu kamu rekrut jadi anak buah?
Saya juga bingung kenapa saya ngajak dia.
Tapi sekarang dia lagi saya skor.
Tapi kalau menurut Akang nggak perlu saya tarik lagi, udah.
Mau ke mana, Kang?
Pulang mau makan.
Kita makan di warung aja, Kang.
Saya lebih suka masakan istri saya.
Dia itu jago bikin telur.
Memangnya kalau bikin telur ceplok susah?
Mama baca buku resep.
Tetap aja kalau masak cuma telur ceplok.
Kalau kamu bosan sama telur ceplok, telur ceploknya balikin lagi.
Terus kamu makannya pakai kecap aja.
masa cuma pake kecap
dengan silahkannel apa apa pun saja
Edo bukannya barusan udah lihat saya baru pulang.
Basa-basi atuh, Kang.
Makan pakai apa, Neng?
Basa basi atuh, Neng.
Ya, ini lagi diambilin.
Bye.